Ya, tanggal 28 September tahun 2019 ini merupakan hari jadi kereta api yang ke-70.
Tapi moda transportasi kereta api ini sudah ada ya di Nusantara sejak zaman kolonial Belanda pada abad ke-19.
Nah, dengan berjalannya zaman ya, moda kereta api semakin lama juga semakin diminati oleh masyarakat Indonesia.
Bukan saja untuk berjalan dari tujuan A ke B, tapi untuk misalnya tujuan wisata.
Dan macam-macam kereta apinya juga sudah tersedia dengan kualitas yang semakin membaik ya.
Semakin canggih dan juga pelayanan yang semakin baik.
Nah, Insight with Desi Anwar kali ini sedang berada di
Stasiun kereta api Sasaksaat, yaitu di Kabupaten Bandung Barat, sekitar 30 km dari kota Bandung.
Ini merupakan stasiun yang dibangun pada zaman Belanda.
Kita akan berbicara langsung dengan Direktur Utama PT KAI.
Untuk menanyakan lebih lanjut apa-apa saja perkembangan yang dilakukan oleh BUMN ini.
Untuk memajukan moda transportasi kereta api di Indonesia.
Kereta api saat ini menjadi salah satu moda transportasi.
Favorit masyarakat Indonesia untuk menghindari kemacetan lalu lintas.
Dari tahun ke tahun, pengguna layanan kereta api mengalami tren kenaikan.
Seiring dengan membaiknya layanan.
Dari data yang dihimpun oleh Badan Pusat Statistik,
Pada 2018, pengguna kereta api di wilayah Jabodetabek, Jawa, dan Sumatera.
Mencapai 422 juta penumpang.
Yang berjumlah 277 juta penumpang.
Dengan bertambahnya jumlah penumpang setiap tahunnya,
Berbagai perbaikan terus dilakukan untuk meningkatkan kenyamanan para pengguna kereta api.
Dimulai dari perbaikan fasilitas, penambahan jumlah kereta,
Hingga revitalisasi terowongan-terowongan kereta warisan pemerintahan Belanda.
Yang tentunya memiliki unsur sejarah yang bernilai.

yang menyebabkan penyelenggaraan kereta api di indonesia
menyebabkan penyelenggaraan kereta api di indonesia
Perusahaan kereta api Indonesia yang zaman now.
Saya sudah ditemani oleh Direktur Utama PT KAI, yaitu Edi Sukmoro.
Halo Mbak Desi, selamat pagi.
kita sudah tujuh puluh empat tahun ya
74 tahun ya. 74 tahun. Lumayan.
Sudah cukup lama, sudah dewasa.
Dan merupakan suatu kebanggaan juga bagi kita.
Saya lihat itu sudah banyak sekali ya kemajuan dalam dunia perkereta apian Indonesia.
Tapi sebelumnya kita mungkin cerita sedikit ya Pak Edi ya.
Kita ini berada di stasiun Sasak Saat.
Sasak saat ini kan bahasa Sunda ya.
Artinya apa ya coba saya tes.
Jembatan kering.
Bahasa Sundanya seperti itu katanya.
Dan ini merupakan salah satu stasiun peninggalan zaman Belanda.
kalau di google katanya dibangunnya pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Katanya punya terowongan yang tertua.
Dan salah satu yang objek menarik ya di sini.
Mungkin Pak Edi bisa cerita sedikit mengenai stasiun ini.
Apa yang kira-kira unik ya?
Ya, stasiun Sasak saat ini memang sejak zaman Belanda.
Kemudian ketinggiannya itu di 590-an meter di atas permukaan air laut.
Nah, memang di dekat stasiun ini ada terowongan.
Yang cukup panjang.
sembilan ratus lebih ya
Dan terowongan ini yang aktif.
Sebenarnya memang ada yang terpanjang di Indonesia terowongan.
Tetapi sekarang ini tidak aktif.
Itu ada di Banjar menuju ke Pangandaran.
Itu ada Wilhelmina Terowongan namanya.
Itu 1 kilometer lebih.
Nah, untuk saat ini.
Saat ini memang udaranya seperti ini, Mbak Desi.
Iya, segar sejuk. Ini.
Karena di ketinggian yang seperti ini.
Itu memungkinkan udara pagi.

iya dan ini sebenarnya kan tidak terlalu jauh dari udara pagi ini ya

Tapi Pak Edi, walaupun kita sekarang kan.
Istilahnya sudah zaman now ya.
PT Kereta Api mau tidak mau.
Karena di situ ada teknologinya yang berkembang.
Kualitas dan kecanggihan kereta apinya juga semakin maju.
Mungkin kita bisa kilas balik sedikit.
Karena ini kan dalam rangka kita 74 tahun ya.
Istilahnya memiliki perusahaan ini.
Tapi sebelumnya kan Belanda.
Mungkin bisa cerita sedikit.
Berapa kira kira stasiun stasiun unik yang masih merupakan peninggalan Belanda itu yang ada di Indonesia?
Saat ini memang pemerintah memberikan dorongan untuk melakukan reaktivasi beberapa jalur yang sejak zaman Belanda dibangun.
Tapi hari ini sudah tidak beroperasi lagi.
Salah satu contoh adalah stasiun-stasiun yang ada di Jawa Barat ini.
Jawa Barat ini kita kategorikan Daop 2, daerah operasi 2.
Yang pusatnya di Bandung.
Salah satunya adalah Stasiun Garut.
Misalkan itu sudah tidak dioperasikan lagi.
Menuju ke Garut itu dari Cibatu.
Itu jalurnya hidup.
Tetapi dari Cibatu menuju Garut itu mati.
Itu ada stasiun Pasir Jengkol, ada stasiun Wanaraja, ada stasiun Garut, itu mati semuanya.
Nah, ini asal usul kenapa sampai bisa mati itu apa?
Ya, barangkali pada saat beberapa waktu lalu.
Itu orang lebih mementingkan atau mungkin mereka lebih prefer menggunakan jalan raya daripada menggunakan kereta api.
Yang kedua barangkali juga karena tidak ada perjalanan atau penumpang yang bisa diangkut menuju ke sana.
Tetapi saat ini itu kita sedang mereaktivasi.
Nanti saya mengundang Mbak Desi juga sama teman-teman semuanya.
Karena ini sudah dilakukan reaktivasi.
Sampai hari ini itu sudah mencapai jalurnya itu dari Cibatu sampai Wanaraja.
Itu berapa kilo tuh?
Itu kira-kira 9 kilo sudah, menuju ke Garutnya 9 kilo lagi lah.
Jadi separuh jalan sudah direaktivasi dan nanti saya juga akan meninjau ke sana.
Juga nanti jalur yang akan direaktivasi yang tadi saya katakan Banjar menuju Pangandaran ini adalah jalur yang sangat indah.
iya tepi pantai itu kan pasti bagus untuk destinasi wisata juga

Destinasi wisata juga. Destinasi wisata, katanya Bapak Gubernur dia ingin Pangandaran ini menjadi Bali kedua.
Jadi nanti akan menyaingi Bali, pantainya indah, menuju ke sananya kalau menggunakan kereta api.
Itu 4 terowongan dilalui Mbak Desi, jadi indah sekali.
Dan namanya terowongannya itu nama Belanda semua.
Ya, nama ratu-ratu Belanda.
Nama-nama raja sama ratu.
Iya, dan ini pasti istilahnya ke sana tanpa macet.
Ini kan keunikan dan keunggulan dari kereta api itu sendiri.
Kalau ditargetkan berapa jumlah dari segi kilometernya jalur yang akan direaktivasi?
Sejak zaman Belanda, jalur yang ada sebenarnya dibangun.
7.300 km. Iya, lumayan.
Tetapi yang aktif baru sampai sekarang ini 5.500-an.
Jadi masih banyak trek atau jalur mati yang sekarang ini dicoba untuk direaktivasi kembali.
Nah, itu dari segi tingkat kesulitan mereaktivasi rel yang mati ini bagaimana, Pak Edi?
Sebenarnya kalau track mati ini.
Memang hanya tidak digunakan.
Itu sangat mudah untuk direaktivasi.
Karena dari sisi struktur tanah.
Itu zaman Belanda dulu pasti mereka sudah menghitung dengan baik.
Yang menjadi persoalan adalah.
Ada beberapa jalur petak yang sudah ditumbuhi sama rumah.
Dan kepemilikan lahannya juga sudah mulai.
Nah, ini yang harus secara persuasif kita harus pendekatan.
Karena mereka juga masyarakat kita.
Supaya.
Sadar betul bahwa ini kalau dideaktivasi.
Ini akan malah membangun ekonomi yang ada di daerah.
Nah, kalau kita lihat perjalanannya sejarah ya kereta api di Indonesia.
Kita padahal punya lagu ya.
Ini jadi sudah sebenarnya bagian dari mindset kita ya.
Tapi dari ya masa ke masa kan seolah olah kereta api kan kurang populer.
Apalagi dengan adanya low cost ini.
Pesawat dan lain sebagainya.
Pak Edi sendiri ini bagaimana melihat perjalanan dari sejarah kereta api itu di Indonesia?
Kalau dulu kan zaman Belanda mereka yang membangunnya dan menggunakannya untuk transportasi komoditas hasil bumi.
Karena mereka waktu itu kerja paksa, misalnya ada plantation atau perkebunan.
Nah, itu untuk hasil kebunnya.
Nah, itu mungkin kita bisa cerita sedikit, Pak Edi.
Salah satunya juga iya, Mbak.
Di sini ini dulu kereta api itu untuk ngangkut hasil bumi di sini.
Seperti kopi, teh, segala macam.
Itu untuk diangkut melalui jalur ini.
Tetapi perkembangan kemudian bahwa kita melihat seperti perkembangan penumpang yang diangkut oleh kereta api.
Mbak Desi perlu tahu, saya sampaikan bahwa tahun 2017 kereta api secara menyeluruh itu mengangkut per tahunnya sampai 394 juta penumpang.

2018 itu naik menjadi 400.

Nah, oleh sebab itu melihat kondisinya seperti ini, pemerintah baik Menteri BUMN maupun Menteri Perhubungan didukung kita untuk mengembangkan transportasi berbasis rel ini.
Karena memang ini di samping murah, ramah lingkungan, juga tadi itu anti macet.
Nah, oleh sebab itu tadi nyanyian naik kereta api itu tutut kan ada.
Iya. Naik dengan percuma.
Gratis. Percuma itu gratis, betul.
Ya, tapi ini mungkin mindset yang perlu diganti ya, masih harus beli tiket ya, harus bayar.
Nah, ini kan jumlah relnya sejak zaman Belanda kan nggak bertambah, malahan dengan ada yang jalur mati kan makin berkurang.
Tapi sementara penumpangnya kan semakin bertambah.
Dari segi jumlah kereta apinya bagaimana dari tahun ke tahun, Pak Edi, pertumbuhannya? Ada berapa yang kita miliki sekarang?
Ya, kereta api sekarang ini baik loko maupun kereta, kalau kita sebutnya kereta, kalau gerbong itu biasanya untuk angkut barang.
Itu sampai hari ini itu sangat memadai.
Tetapi tetap karena peningkatan jumlah penumpangnya itu melonjak tinggi sekali, kita terus menerus mengadakan penambahan.
Itu dari sisi sarana, dari sisi lokomotif sampai ke kereta.
Memang kereta yang dulu itu kan ditarik sama lokomotif, Mbak Desi.
Nah, kemudiannya nanti harus berpikir bahwa kereta ini harus migrate atau pindah menjadi elektrik.
Karena itu akan jauh lebih baik, manuvernya lebih mudah.
Nah, kita sedang berusaha untuk lari ke sana, sedangkan lokomotif yang kita punya ini semuanya ini nanti bisa dipakai untuk angkut barang.
Utamanya angkut barang kalau lewat jalur kereta api, maka nanti jalan-jalan raya, tol segala macam, itu semuanya kemacetannya bisa dihindari.
Kecelakaannya bisa dihindari, kerusakan jalan juga bisa dihindari.
Kalau bisa di shifting angkutan barang.
Utamanya masuk ke jalur kereta api.
Nah, kalau dari segi jumlah yang dengan lokomotif dan juga nanti kira-kira yang diperlukan ya untuk mengangkut penumpang.
Kalau bisa kan listrik kan itu juga bisa lebih cepat, lebih canggih, lebih nyaman.
Nah, ini sekarang yang kita miliki itu jumlahnya itu berapa dan targetnya untuk tahun ke depan itu berapa?
Apalagi nanti kalau jumlah penumpangnya setahun bisa di atas 500 juta.
Bisa, bisa. Jadi ada dua hal yang ingin saya sampaikan pada kesempatan ini.
Ada upaya kita untuk meremajakan, Mbak Desi.
Tadi sudah saya tunjukkan bahwa ada kereta yang usianya sudah hampir 50 tahun.
Jadi 30 tahun ke atas itu sebenarnya keretanya masih kuat, masih bagus.
Jadi kita masih menggunakan kereta yang usianya. Jadi total.
Usianya sama dengan usia kita.
Ya, tapi kan dari sisi safety dan keamanan, kenyamanan itu paling kenyamanannya yang berkurang.
Nah, oleh sebab itu kita punya program mengganti 882 kereta yang usianya di atas.
30 tahun. Ini bertahap. 882. 82. Di atas 30 tahun.
diatas tiga puluh tahun ya
Itu harus diganti.
Diganti dengan alasan bukan keamanan, tetapi alasan kenyamanan.
Karena sistem atau bangkunya sudah zaman udah 30 40 tahun yang lalu kan sudah berbeda.
Layak dan udah.
Nah, ini akan kita ganti, tapi bertahap Mbak Desi, karena memang keinginan kita adalah yang membuat kereta itu.

Itu dia, gantinya dengan yang made in Indonesia atau yang beli dari luar.
Apalagi kalau misalnya kan kita ya istilahnya kalau yang canggih.
Yang kalau di Jepang atau di China sekarang kan yang ada wow, bullet train.
Jakarta Bandung bisa 30 menit gitu.
Itu juga berarti kan ada ke arah sana.

Kami sudah berjanji atau komit untuk mengadakan ini semuanya di kita sendiri.
Untuk kereta-kereta yang saat ini untuk kelas-kelas premium, kelas eksekutif itu semuanya kita datangkan dari Inka.
Dan kita harus bangga karena itu buatan kita sendiri.
Dan faktanya sekarang penumpang juga makin nyaman menggunakan yang eksekutif terbaru gitu ya.
Nah, yang lama ini.
standarnya sudah standar internasional
Standarnya sudah internasional.
Nah, memang tidak bisa sekaligus Mbak Desi, karena ini baru kita separuhnya lah baru kita datangkan bertahap.
Nah, separuh lagi nanti mudah-mudahan bisa menggantikan yang usianya sudah uzur ini.
Itu kira-kira dalam waktu berapa tahun ya diperlukan untuk mengganti 882 tadi yang usianya sudah
Kita butuh 3 tahun.
Nah, ini sudah jalan 1 tahun lebih, itu sudah separuhnya sudah terganti.
Sebenarnya permintaan itu, demand, permintaan itu sudah merata.
Tetapi khusus di Jawa ini yang harus dipikirkan dari sekarang, kita sama-sama pikirkan adalah malah dalam kotanya sendiri.
Bayangkan kalau sekian banyak penumpang atau manusia datang ke Bandung pada saat weekend.
Lalu di Bandung nggak ditata transportasi di dalam kotanya.
Dan kalau kita transformasi ke listrik, ini saya lihat kan di semua negara kan ada listrik.
Jauh lebih ramah lingkungan kalau tidak perlu BBM dan lain sebagainya.
Ini berarti harus ada perubahan dalam pembangunan ininya stasiunnya, tapi dan juga.
Pasti, pasti, tapi itu tidak susah.
Karena yang membangun pun itu kita sudah bisa. Jadi dalam negeri.
Jadi saya berikan contoh, Mbak Desi, untuk
Dari Jakarta menuju ke Bandara Soekarno-Hatta itu listrik yang ngerjakan lokal, kita sendiri.
Jadi bukan kontraktor asing. Itu kita tinggal masang LAA, listrik aliran atasnya itu.
Nah, sekarang ini bahkan kita harus bangga karena yang LRT Palembang itu nanti disusul LRT Jakarta ini.
Mereka sudah sistem listrik tapi pakai third rail. Listriknya di bawah, jadi nggak ada lagi kabel-kabel nyangkut-nyangkut di atas.
Kita lihat kan kereta api.
Listrik aliran atas ini malah yang modern, yang sudah dari.
jadi jauh lebih canggih lagi
Jauh lebih modern, jauh lebih canggih dan sudah bisa kita jalankan di Palembang.
Nah, pemetaan pembangunan kereta api ini kan kalau kita lihat sejak zaman Belanda kan ya di Aceh, pokoknya di tempat-tempat yang banyak perkebunan lah istilahnya.
Nah, pembangunan kereta api sekarang, apalagi melihat permintaan dan kebutuhan itu bagaimana?
Masih fokus lebih banyak di Jawa atau sekarang sudah mulai merata untuk?
Di pulau-pulau lain, Pak Edi?
Sebenarnya permintaan itu demand, permintaan itu sudah merata.
Tetapi khusus di Jawa ini yang harus dipikirkan dari sekarang, kita sama-sama pikirkan adalah malah dalam kotanya sendiri.
Karena antar kotanya barangkali sekarang seperti Bandung Jakarta, Mbak Desi ya.
Awalnya itu hanya 8 KA satu hari, itu atau 16 trip pulang pergi. Sekarang sudah mencapai 17 KA.
Jadi demandnya meloncat ya.
Meloncat tinggi sekali. Jadi 34 perjalanan tiap harinya. Dan itu pun masih banyak Bandung Jakarta yang nggak dapat tiket.
Nah, oleh sebab itu kita membacanya, bayangkan kalau sekian banyak penumpang atau manusia datang ke Bandung pada saat weekend.
Lalu di Bandung nggak ditata transportasi di dalam kotanya.
Yang ada kacau ya.
Yang ada malah kemacetan.
Belum sekarang dengan bandaranya agak jauh di luar kota kan biasanya itu kan berarti harus ada linknya lah kereta api dari bandara.
Nah, ini bagaimana pemetaan itu selain sumber sumber manusia yang pergerakannya banyak di mana mana lagi?
Apa yang menjadi fokus dari pembangunan kereta api?
Jadi arahan dari pemerintah itu, Bapak Presiden sudah mengatakan bahwa bandara baru, pelabuhan baru, segala macam itu harus terakses sama kereta api.
Tujuannya untuk menanggulangi tadi itu.
Jadi orang turun sudah harus terintegrasi dengan.
jadi orang turun sudah harus terintegrasi dengan kereta api

Di samping tol menuju Kertajati yang tadi Mbak Desi katakan, ini juga ada rencana pemerintah untuk mengakses dengan kereta api masuk ke sana.
Nanti mudah-mudahan kereta api juga bisa membantu angkutan.
Berarti harus ada pembangunan relnya juga.
Nah, ini kan semua membutuhkan investasi.
PT KAI walaupun kita tahu ini BUMN, tapi mau tidak mau kan tidak boleh merugi lah istilahnya.
Sementara kereta api itu sendiri memiliki istilahnya pelayanan publik.
Pelayanan publik, betul.
Gini Pak, hitung hitungannya.
Karena mau tidak mau kan ini harus ada investornya juga.
Apakah private public partnership dan lain sebagainya.
Coba mungkin dari segi pendanaannya dan investasinya dan kerjasama dengan siapa yang bisa di.
bayangan saya sih yang pasti kereta api atau pemerintah pasti punya keterbatasan anggaran

nah oleh sebab itu terlihat bahwa perusahaan ini tidak bisa dihapus oleh pemerintah yang ada di sana
Terlihat bahwa pemerintah sekarang sudah bergerak untuk membuka KPBU, jadi kerjasamalah.
Jadi termasuk public private segala macam untuk masuk ke dalam pelayanan publik yang memang kita harapkan karena biayanya nggak kecil juga gitu.
Nah, yang bisa untuk private atau swasta dan yang pemerintah bagaimana?

Sebenarnya untuk angkutan kereta api specifically ya, itu sudah undang-undangnya membuka.
Siapa pun, ya, operator siapa pun boleh untuk masuk, menginvest dan mengoperasikan di kereta api.
Termasuk asing kan ya?
Termasuk asing, boleh diizinkan.
Sudah semakin banyak dari mana mana saja?
Sekarang saya tidak mengikuti, tetapi yang pasti bahwa salah satunya itu dibuka itu untuk kesempatan mereka.

Pare itu kan rencana pemerintah akan disambung terus ke atas sampai ke Manado nantinya. Jadi ada kereta api dan itu dibuka kesempatan bagi investor.
Investor ya itu untuk masuk ke sana untuk membantu.
Hanya saja memang kalau kereta api karena seluruhnya memang milik pemerintah, ini memang tidak boleh melupakan aspek dari pelayanan publik.
Nah, itu dia, dan salah satu pelayanan publiknya selain harus meningkat kualitasnya juga semakin baik, tapi harganya mas mau tidak mau masih harus terjangkau.

Ini bagaimana supaya memastikan kalau tidak ada ya dengan kebutuhan anggaran yang meningkat, keterlibatan swasta, harga karcisnya juga, harga tiketnya masih bisa di.
Di kereta api sendiri memang ada perjalanan yang PSO atau public service atau subsidi, ada juga yang non PSO.
Nah, memang pengolahan yang paling indah dan ini yang indahnya dari BUMN ini harus bisa membuat bahwa kereta api tidak merugi dengan cara yang non PSO itu kalau bisa membantu juga yang.
Jadi hampir semua perjalanan itu.
Sudah PSO.
Namun demikian, seperti Bandung Jakarta ini, Mbak Desi ya, ini non PSO.
Jadi tarifnya itu tarif yang memang kita keluarkan.
Ini hanya saja pemerintah punya tangan untuk melakukan kontrol dengan cara memberikan batasan TBA dan TBB.
Tarif batas atas, tarif batas bawah.
Kami tidak boleh melampaui tarif yang sudah ditentukan batas atasnya.
Jadi ada ceilingnya.
Jadi nggak bisa dibuka begitu.
Saja kan.
Kita lihat misalnya salah satu dengan adanya kompetisi penerbangan murah.
Nah, itu kan bingung kan ini harganya bagaimana.
Gitu. Ini tidak akan bisa terjadi.
Karena dikontrol TBA-nya tadi.
Kalau ke atas.
TBB-nya juga dikontrol.
Tapi kita punya pilihan misalnya kalau ingin lebih nyaman lagi, lebih cepat lagi.
Tapi asal berani bayar.
Kalau nanti dengan bullet train itu yang kereta api China itu kan lebih.
Itu lebih bagus lagi.
Kita berharap itu cepat masuk karena pasti nanti akan membantu.
Yang terakhir ada Parahyangan ya.
Nah, bedanya dengan Parahyangan biasa dan apa yang kita bisa banggakan.
Karena ini merupakan hadiah katanya dari PT KAI.
Untuk ulang tahun Indonesia.
Jadi Argo Parahyangan Excellence ini itu kita khususkan meskipun ini dalam tahapan penjajakan.
Apakah penumpang ini berminat.
Ini dijamin dia di bawah 3 jam Jakarta-Bandung.
Di bawah 3 jam.
kalau sekarang tiga jam
Kalau yang sekarang masih 3 jam 15 menit.
Lumayan ini, setengah jam bisa.
Nah, harapan saya adalah bahwa.
Kalau memang ini bisa kita tekan lagi.
Kalau perlu 2,5 jam.
Nanti kalau perlu 2 jam 15 menit.
Terus menerus apa yang dibutuhkan.
Supaya masyarakat Bandung dan Jakarta ini.
Yang kebutuhannya meningkat tajam sekali ini.
Kalau dia memang.
Saya nggak butuh-butuh amat.
Ya sudah, silahkan naik kereta yang biasa.
Tetapi kalau waduh saya butuh cepat ke sana.
Barangkali bisa memilih yang itu.
Kalau nanti dengan bullet train itu.
Yang kereta api China itu kan.
Itu lebih bagus lagi.
Kita berharap itu cepat masuk.
Karena pasti nanti akan membantu.
Hanya Bandung Jakarta.
Menit kan luar biasa.
Dengan berhenti ya maksud saya ya.
Itu kan luar biasa.
Jadi orang bisa saja kerja di Jakarta.
Tinggalnya di Bandung.
Iya, dan ini.
Ini dari kalau kita lihat di Jepang sama China.
Itu kan jadi pengalaman sendiri.
Kalau naik luar biasa. Bullet train.
Tapi selama ini anggaran bagaimana, Pak Edi?
Nggak ada.
Untuk kereta api atau untuk?
Untuk pengembangan ini.
Dengan target-target yang ingin di achieve.
Untuk membangun rel.
Untuk jadi berapa persen?
Yang harus didapatkan dari investasi lah istilahnya.
Kalau sampai dengan hari ini.
Itu kereta api itu membantu pemerintah.
Karena pengembangan jalur ini sebenarnya.
Wilayahnya Direktorat Jenderal.
Wilayahnya Departemen Perhubungan.
Nah, penugasan yang diberikan oleh.
Kementerian BUMN maupun Departemen Perhubungan.
Kami mereaktivasi 4 jalur yang ada di Jawa Barat ini.
Yang kita lakukan.
Nah, ini salah satunya kita berharap.
Akhir tahun itu sudah mencapai stasiun Garut.
Baik stasiunnya sudah direnovasi.
Kemudian pasir jengkol juga.
Ini sudah terenovasi akhir tahun.
Sehingga tahun 2020 awal.
Itu sudah bisa beroperasi dari Cibatu ke Garut.
Dan itu juga akan menjadi tambahan ya dari.
Nah, tapi dari segi bisnis.
Profitable atau gimana ininya?
Yang pertama memang harus kita pikirkan.
Itu pasti ada studinya.
Mestinya keuntungan yang bisa didapat.
Tidak ansik atau.
Hanya dari tarif.
Tetapi bangkitan dari jalur ini kan bisa.
Misalkan di Wanaraja kita bisa membuka.
Misalkan stasiun dan penduduk atau.
Perumahan yang baik.
Kemudian di Garut sendiri.
Produksi jaket segala macam kan luar biasa.
Nah, sekaligus barangkali pengembangan stasiunnya sendiri.
Karena pendapatan non angkutan di kereta api juga sangat dominan.
Jadi pengembangan non angkutan itu misalkan sewa-sewa.
Seperti Gambir lah ya.
Gambir sekarang itu kan sudah kayak mall.
Sehingga sewa-sewa mereka itu.
Ya luar biasa tinggi.
Ya, dan juga sekarang bisa sewa kereta api ya.
Kereta api istimewa.
Ini bagi yang nggak mau sharing kereta api dengan yang lain.
Keris itu kereta.
Coba di mana mana saja jalurnya, Pak Edi?
Ini baru di launching kemarin.
Dan sekaligus kita kenalkan. Menarik ini.
Bahwa kereta istimewa ini kapasitasnya dua kereta atau dua gerbong gitu ya.
Ini bisa dipakai.
empat puluh passenger ya
Kurang juga boleh.
Nah, di situ tersedia ruang rapat.
Tersedia kalau memang mau istirahat ada ruang karaoke.
Jalurnya tergantung yang mau ngorder.
Dia jalan sendiri.
Nah, nanti tinggal disesuaikan.
Misalkan mau dari Bandung menuju ke Jakarta.
Atau Jakarta menuju Cirebon.
Jakarta ke Semarang.
Jakarta ke Purwokerto.
Jadi saya mau naik kereta api sendiri.
Mungkin untuk meeting atau ulang tahun kali.
Itu berapa dari Jakarta ke Bandung misalnya?
Jakarta ke Bandung.
Untuk saat ini memang lagi.
Lagi promosi.
Jadi paling nanti kita lihat apakah ini memang minatnya luar biasa.
Promosi Jakarta Bandung itu yang sebenarnya costnya 29 sekali jalan.
Tetapi kemarin promosi saya berikan 19.
Tapi ini harga promosi ya.
Tapi pada intinya kita bisa mencarter dua gerbong. Ya.
Dengan maksimum 40 ini.
Jadi satu keluarga lah.
Termasuk makan ya, Mbak Desi?
Termasuk makannya?
Termasuk makan, minum, semuanya.
sudah ada semuanya
Ada pramugarinya dan bisa karaoke dan lain.
Bisa karaoke dan sebagainya.
Pak Edi sudah 6 tahun ya sekarang menjabat sebagai dirut ya.
Ini profit selama ini nggak merugi yang paling penting.
Tidak, tidak rugi.
Karena terakhir.
Laporannya bagus kan?
Tahun 2018 kemarin itu dibukukan keuntungannya itu 1,2 triliun.
Bagus dong kalau begitu.
Kalau dari Dan ke depan harusnya bisa meningkat.
Harusnya meningkat terus lebih banyak.
Dari segi aset.
Nah, ini kan asetnya seluruh Nusantara ini.
Kalau kita ini kira-kira inventory kita apa apa saja nih aset yang dimiliki?
Iya, ini adalah kerja berat dari PT Kereta Api Indonesia karena memang sebenarnya kereta api ini sebenarnya kaya zaman dulu.
Tetapi sekarang ini mulai kita datakan ulang, mulai kita catat kembali aset-aset, karena memang jalur-jalur yang memang tidak dipakai atau mati itu.
Mulai digunakan orang lain, mulai.
Nah, sering kali terjadi memang harus ada komunikasi persuasif seperti Cibatu Garut ini, Bandung Cibatu Garut ini, kan itu sudah ada rumah.
Sudah ada. Kita persuasi.
Itu pembebasan lahan kan menjadi salah satu penghambat.
Bukan pembebasan, Mbak Desi, tapi penertiban.
Karena kalau pembebasan saya beli.
Bukan, bukan beli.
Itu tanahnya negara kok ya.
Nah, kita persuasif, ternyata mereka bisa menerima.
Bahkan ini saya dengar menuju ke Pangandaran ini malah mereka bertanya-tanya, kapan Pak?
Pak. Nah, ini kan luar biasa masyarakatnya mendukung untuk diaktifkan.
Pak Edi.
Juga menanya kapan kita bisa ke Pangandaran dengan nyaman, dengan percuma.
Jadi sedang dilakukan pendataan berapa keluarga yang akan diselesaikan.
Kemudian kita juga sedang mendata berapa jembatan, karena itu yang paling penting, jembatan-jembatan.
Nah, ini harus dicek kan kondisinya.
Dan yang lebih penting lagi, keindahan terowongan, Mbak Desi.
Ada 4 terowongan menuju Pangandaran.
Ini luar biasa indah.
Apa ide idenya untuk membuat lebih menarik lagi ini terowongan ini?
Yang pertama memang ini pemandangannya kan luar biasa menuju ke Pangandaran ini.
Nah, terowongan ini akan diteliti kembali apakah daya dukungnya masih oke.
Kemudian space untuk dilalui keretanya masih oke.
Salah satu dari keunikannya nih karena memiliki terowongan yang cukup panjang ya.
meteran ya begitu.
Nggak ada salahnya kita lihat ya seperti apa.
Boleh Pak Edi kita jalan ke arah terowongan?
Kita lihat.
Termasuk penjaga terowongan seperti ini, penjaga daerah rawan, kemudian penjaga jembatan, segala macam.
Itu kadang-kadang kalau mereka memeriksa malam misalkan, itu kadang-kadang kok kayak ada orang lewat, ada orang jalan.
Tapi setelah ditemui nggak ada.
Jadi lumayan angker ya.
Bikin merinding juga.
Tadi kita sudah berbicara sedikit mengenai stasiun kereta api ini sendiri.
Dan salah satu keunikannya adalah memiliki terowongan yang panjang.
Nah, ini tentu perlu kita lihat ya seperti apa terowongannya.
Dan Pak Edi, apa yang perlu kita siapkan?
Pakai ini rompi dulu.
Harus ada prosedurnya.
Salah satu harus pakai rompi dulu ya.
Ini kenapa kita harus pakai rompi?
Karena kita di lapangan, karena kita di lintas.
Iya, jadi kita jadi inspektur terowongan kali ya.
Terowongan Sasaksaat merupakan terowongan kereta api yang terletak di antara Stasiun Sasaksaat dan Stasiun Maswati di Kabupaten Bandung Barat.
Terowongan yang pembangunannya di bawah komando pemerintah Belanda ini dilakukan dengan sistem kerja paksa pada tahun 1902 hingga 19.
Jalur kereta api di terowongan Sasak Saat merupakan sepur tunggal atau single track.
Sehingga diperlukan pengaturan lalu lintas saat kereta api dari dua arah berbeda hendak melintas terowongan.
Terowongan yang membelah perbukitan Cirebon ini pun tercatat sebagai terowongan kereta api aktif terpanjang di Indonesia yang membujur sejauh 958 meter.
Ya, akhirnya kita sudah sampai ya di mulut terowongan Sasak saat ini.
Dan ini dibangun pada tahun 1902 sampai 19.
Pak Edi, ini salah satu dari begitu banyaknya terowongan yang ada.
Yang di.
Dilewati oleh jalur kereta api.
Mungkin Pak Edi, jangan-jangan ada banyak cerita yang unik unik nggak yang pernah didengar?
Karena ini kan dibangun pada zaman Belanda.
Waktu itu kan yang membangun kan juga ya mungkin masyarakat yang kerja paksa gitu.
Jadi mungkin suasananya juga nggak enak.
Ada nggak cerita yang unik yang bisa di share?
Ya, memang di direksi ada program Direksi Menyapa Lintas.
Sering saya mengumpulkan petugas-petugas seperti ini.
Kemudian mereka bercerita tentang pengalaman-pengalaman mereka yang indah-indah.
Salah satunya yang barangkali termasuk penjaga terowongan seperti ini.
Penjaga daerah rawan, kemudian penjaga jembatan, segala macam.
Itu kadang-kadang kalau mereka memeriksa malam misalkan.
Itu kadang-kadang kok kayak ada orang lewat, ada orang jalan.
Tapi setelah ditemui nggak ada.
Kayak gitu-gitu hal-hal. Jadi lumayan angker ya.
Bikin merinding juga.
Seperti itu. Pastilah.
Karena ini sejarahnya kan juga lumayan.
Tua. Lumayan tua tapi juga lumayan tragis juga kan.
Ini yang membangun.
Juga banyak. Iya.
Dan ini juga dibangun untuk mengangkut hasil bumi.
Dan itu juga mungkin kerja paksa.
Jadi ya istilahnya namanya juga sejarah koloni ya.
Tapi dengan rentang waktu ini, apalagi Pak.
Edi kan sekarang sudah 6 tahun.
Jadi dari segi kualitas SDM berapa jumlahnya,
Paling banyak di bagian mana dan investasi terhadap SDM paling besar itu seperti apa, Pak Edi?
Sampai dengan saat ini seluruh pegawai kereta api yang aktif itu totalnya 30.000.
Itu ditambah lagi dengan mereka-mereka yang memang kita hire untuk pekerjaan-pekerjaan yang sifatnya itu penunjang.
Nah, ini salah satunya seperti penjaga terowongan ini kita sebut dengan penjaga daerah rawan itu.
Itu juga di hire, bukan pegawai tetap.
Nah, ada penjaga perlintasan, ada penjaga jembatan, ada jalan ya, daerah yang rawan untuk longsor, banjir.
Dan safety ini merupakan salah satu yang paling penting ya.
Nah, ini dari tahun ke tahun ditingkatkan ininya masalah safety aspek keamanannya.
Gangguan keamanan perjalanan kereta api itu makin hari makin menurun.
Apalagi kan kalau dulu kan di portal misalnya orang yang masih menerobos dan lain sebagainya.
Nah, ini insidennya semakin berkurang dari tahun ke tahun.
Ya, khususnya mereka yang sudah ada palang pintu atau kita menyebutnya perlintasan resmi itu sudah aman.
Yang memang masih menjadi perhatian kita adalah perlintasan yang tidak resmi.
Jadi mereka buat, masyarakat buat sendiri, kemudian kadang ada penjaga, kadang tidak.
Nah, ini yang membahayakan karena memang kadang-kadang di situlah terjadi sesuatu yang kita tidak harapkan.
Ya, nah misalnya merawat.
Seperti ini kan rel ini kan harus dirawat.
Jangan sampai ya kadang-kadang kalau tidak diawasi kan ada yang curi gitu, ada yang ambil.
Ini kan orang suka iseng ya.
Itu masih sering terjadi atau tidak?
Untuk daerah Jawa sini sudah berkurang jauh.
Jadi penrol itu pengikat ini sering dicolong ini.
Nah, ini sering dicolong kemudian dijual sama orang.
Nah, ini yang membahayakan, maka kita punya penjaga atau pengawas yang sifatnya itu manual, dia jalan sendiri, meriksa satu persatu.
Itulah pahlawan sejati.
Iya, pahlawan sejati.
Ini petugas ya, perawat rel.
Mungkin kita bisa bertemu dengan salah seorang.
Di terowongan ini pasti ada penjaganya.
Tapi yang beneran kan penjaga.
Yuk. Iya, Pak Edi, kita sekarang berjumpa dengan Pak Hardiana.
Ini salah satu dari pahlawan dari perusahaan kereta api ini.
Pak Hardiana ini.
Petugas penjaga rel ya.
Tanpa Pak Hardiana ini siapa yang bisa menjaga ini ya keamanan dari rel ini ya?
Ya betul, karena sumbangsih Pak Hardiana ini memang luar biasa.
Inilah pahlawan di depan yang memang meyakinkan perjalanan kereta api ini tidak ada masalah.
Beliau penjaga terowongan dan Hardiana-Hardiana yang lain juga banyak, Mbak Desi.
Ada berapa kalau di jumlah?
Kalau di jumlah penjaga, kita ada penjaga terowongan atau penjaga daerah rawan.
Kemudian penjaga perlintasan.
Itu kemudian rawan banjir.
Jadi banyak sekali, kalau kita hitung barangkali sampai 500-600 petugas yang ada.
Di seluruh Indonesia.
Dan mereka itu bertugasnya terus menerus.
Karena setiap saat ini kereta kan lewat ini.
Nah, kalau ada sesuatu yang memang dianggap membahayakan, maka Pak Hardian ini segera memberikan informasi kepada stasiun terdekat.
Mungkin Pak Hardiana.
Bisa cerita sedikit apa saja tugas-tugas yang dilakukan dan bagaimana merawatnya.
Saya lihat ini banyak peralatan yang dibawa.
Mungkin bisa cerita sedikit, Pak Hardiana.
Apa yang dilakukan?
Biasa saya kerjakan itu pengencengan alat penambat.
Kemudian juga sambungan-sambungan.
Dan juga baut-baut yang longgar bisa dikencangin juga gitu.
Sering itu baut-baut yang longgar itu?
Cuman ada juga gitu kan.
Jadi memeriksa jalur rel kalau dihitung itu berapa panjangnya yang harus diperiksa?
Yang di bawah inilah wewenang Pak Hardian ya.
Itu dari panjang itu sekitar 100 meter itu ada sambung-sambungan bisa di MJ gitu kan, bisa dikencengin itu.
Dan juga baut-baut yang longgar itu dan juga.
Tapi berapa yang Pak Haryana sendiri yang harus cek berapa panjang relnya?
Kalau harus jalan kaki itu berapa?
Jalan kaki biasa.
Dari petak.
Cilame Saksat itu sekitar 8 km.
Itu ditempuh dengan 2 jam perjalanan gitu.
Jadi bolak-balik gitu.
Dan di dalam ini cukup terang ya.
Tapi kalau meskipun ada lampu, kalau malam-malam Mbak Desi ya serem juga.
Tapi malam-malam nggak kerja kan ya?
Oh, meriksa juga? Oh, diperiksa.
Oh, jadi jam kerjanya seperti apa ini?
Menarik ini Pak Aryan.
Jam kerjanya itu dari jam berapa ke jam berapa ada?
Dari Cilame itu sekitar pukul 18.
Berangkat dari Cilame sampai ke Saksaat pukul 20.
Jadi 2 jam perjalanan gitu.
Maka itu bawa senter itu kalau ada apa-apa senter.
Itu membantu karena meskipun ada penerangan, bisa saja jalur yang tidak ada penerangan itu butuh.
Saya rasa Pak Edi nggak akan berani ini.
Kalau Pak Haryana udah biasa mungkin.
Mungkin ada cerita yang unik atau aneh atau menantang yang bisa kita share.
Atau selama ini aman-aman aja, Ardiana?
Alhamdulillah diberangkatkan ke Cina kemarin.
Nah, Pak Edi, untuk pengembangan ini kembali ke SDM.
Karena apalagi sekarang kan sudah zaman now lah istilahnya, perkembangan teknologi.
Kita juga harus masuk industri 4.0 ini yang sering disebut-sebut.
Nah, apa kira-kira strategi dan.
Untuk mengembangkan SDM di PT KAI ini?
Yang pertama barangkali fasilitas pendidikan dan latihan.
Ini ada pendidikan dan latihan di Bekasi kita punya untuk hal-hal seperti ini.
Kita punya pusat pendidikan latihan juga di Laswi Bandung.
Kita punya di Insinyur Haji Juanda di Dago juga ada pusat pendidikan dan latihan.
Masing-masing berbeda-beda subjeknya.
Tetapi luar dari itu bahwa pengembangan nanti teknologi.
Ini nanti barangkali juga harus dibantu dengan sistem yang sudah modern.
Jadi ada dresin seperti tadi itu yang kita naikin.
Sekaligus dia juga bisa membaca apa yang terjadi di rel atau apa yang terjadi di ini.
Kalau itu sudah modern.
Yang masih tertulis dalam bahasa Belanda yang diterjemahkan oleh aturan kita.
Itu memang masih mengharuskan orang memeriksa manual.
Jadi bawa peralatan sendiri, bawa obeng sendiri dan ini.
Dan baut-bautnya saya lihat banyak sekali ya.
Jadi itu salah satu yang harus di ini ya.
Harus diperhatikan karena memang keselamatan.
Ya, keselamatan keamanan kereta api kan di sini.
Dan itu nomor satu.
Jadi apa pun yang terjadi, keamanan harus didulukan dari semuanya.
Sebagai contoh misalkan ini kebetulan di terowongan.
Tapi di daerah jalur utara itu sering kali kena banjir.
Kita sudah punya pedoman.
Manakala banjir itu sudah di atas 20 cm.
Kopi itu atas ini.
Itu maka kereta tidak boleh lewat.
Karena kita tidak tahu di bawahnya.
Nah, hal-hal seperti itu untuk keamanan perjalanan.
Ya, mungkin ada cerita yang unik atau aneh atau menantang yang bisa kita share atau selama ini.
Aman-aman aja Pak Ardiana.
Alhamdulillah diberangkatkan ke Cina kemarin itu.
Ikut ya. Oh, oleh Pak Edi ya? Yang
Jadi kita punya program pendidikan dan pelatihan.
Itu salah satunya juga memberangkatkan kemarin 80 apa berapa ya.
Itu bagian dari training juga.
Bagian dari training.
Jadi mereka-mereka baik itu penjaga daerah rawan, PPJ, kemudian sampai penjaga palang pintu itu kita berangkatkan.
Berapa lama Pak Aryan?
Ya sekitar Satu minggu. minggu ya?
Wah, satu minggu.
Apa pengalaman yang paling berkesan?
Pengalaman paling kereta api cepatnya itu. Maju.
Sempat naik kereta.
Naik dari Beijing ke Shanghai.
Beijing ke.
Beijing, Shanghai berapa lama?
Jam perjalanan dengan kecepatan 300 lebih km per jam.
Penjaga seperti ini.
Saya aja belum pernah Beijing.
Sudah sampai ke sana.
Terus apa yang diajarkan waktu di sana?
Waktu itu saya diajarkan bagaimana teknologi di sana bisa berkembang dan untuk bisa dikembangkan di Indonesia gitu.
Untuk kepentingan di KAI.
Wah, seru ya.
Pasti tidak pernah.
Pak Edi aja mungkin belum pernah ya.
pernah naik beijing ke china
Jadi ada beberapa program yang ke Cina ini untuk mereka-mereka.
Kemudian yang menengah itu ke Jepang.
Kemudian yang ketiga itu ke Itali.
China kan kita tahu di sana ada kereta api cepatnya yang mereka kembangkan.
Karena di China itu seeing is believing.
Artinya di situ akan memacu para pegawai yang mengatakan bahwa kalau kita mau maju ya kerja keras.
Nggak ada jalan lain.
Nah, kalau di Italia itu karena Italian Rail ini itu adalah kereta api tertua nomor 2 di Eropa.
Nomor satunya di Inggris.
Nomor duanya di Itali.
Karena mereka sudah menggunakan jalur yang dioperasikan oleh lebih dari satu operator.
Sehingga kita belajar bagaimana kalau nanti operator itu tidak hanya kereta api di Indonesia.
Nah, ini diantisipasi nantinya.
Tapi dampak ke depan ya dari teknologi yang tadi industri 4.0 digitalisasi itu terhadap peningkatan.
Efisiensi, keselamatan, itu apa kira-kira yang bisa kita ukur ke depan, Pak Edi?
Pelayanan juga kan.
Pertama barangkali harus kita pikirkan bagaimana kemudahan para calon penumpang itu menggunakan kereta api dari mulai membooking ke tiket.
Yang sekarang sudah dilepas menjadi online atau membeli tiket melalui di stasiun itu ada yang namanya e-ticketing.
Itu bisa memilih tempat duduk, memilih jam berangkat, memilih kereta nomor berapa, itu bisa.
Lalu bayar langsung di situ.
Jadi tidak perlu ada petugas untuk membantu, tetapi bayar langsung dengan cash juga dengan mesin itu ada.
Itu dari mulai persiapan mereka mengarrange tiket.
Setelah itu mulai masuk ke dalam stasiun.
Dan nggak harus datang dari jam 9 pagi kalau keretanya berangkat jam 4 sore.
Jadi menu-menuin stasiun. Iya.
Sekarang sudah diberikan.
Fasilitas yang namanya check in mandiri.
Artinya mereka tidak perlu menemui petugas.
Di situ ada mesin-mesin, tinggal diketik nomornya berapa, langsung print out boarding pass-nya.
Itu sendiri dilakukan.
Jadi kemudahan-kemudahan kita teruskan.
Nah, di luar dari itu di atas kereta.
Di atas kereta juga diberikan kenyamanan.
Misalkan itu semua colokan ada.
Nah, kereta yang
penting ini sekarang
Karena semua semua.
Internet, wifi ada?
Mungkin next step ya.
Itu sudah dicoba untuk jalur hanya Jakarta Bandung.
Ini mudah-mudahan tahun depan awal itu sudah Jakarta Bandung sudah pakai WiFi.
Nah, kalau ini berhasil.
Maka saya berharap seluruh jalur ini pakai wifi.
Sehingga orang kalau naik kereta Jakarta Semarang 6 jam.
Itu tidak perlu nganggur.
Dia bisa bekerja di atas kereta.
Kalau zaman now semua harus wifi.
Itu kebutuhan mendasar.
Tapi Mbak Desi juga kita sediakan co-working space di stasiun besar.
Nah, ini ada di Gambir.
Jadi mereka yang mau naik kereta.
Mau bekerja dulu masuk ke co-working space.
Bandung juga punya.
Jadi di situ bisa bekerja.
Tapi dari segi ini kan kereta apinya kan juga pasti dari jumlah masinis atau pilot kereta apinya itu semakin berkurang ya.
Atau karena kalau kereta api ini sudah istilahnya sudah fully electric, sudah fully digital.
Ya, ujungnya nanti akan driverless.
Atau paling tidak.
Dengan ilmu yang berbeda kan.
Ya, dengan ilmu yang berbeda.
Tetapi sampai hari ini kereta api yang dijalankan oleh PT Kereta Api Indonesia ini semuanya bermasinis.
Kemudian juga berkondektur.
Dan sekarang kita sedang coba untuk menerima masinis wanita.
Jadi kalau pilot ada wanita, kita pengen masinis juga ada wanita.
Pak Edi.
Iya, ini baru dilakukan rekrutmen.
Bisa jauh lebih kualitas membawanya.
Jangan-jangan bisa jauh lebih hati-hati.
Tapi dari segi trainingnya juga kualifikasinya harus ada terus menerus ya.
Jadi masinis pun sebelum mereka bertugas itu selalu dilakukan pengecekan kesehatan di stasiun yang bersangkutan.
Dan ini tidak ada toleransi.
Kalau memang dalam kondisi tidak fit, maka masinis ini tidak bisa diberangkatkan karena dia mengangkut nyawa sampai.
Seperti pilot penerbangan.
Jadi dekat ya Pak ini Edi di leadership style yang diberikan selama ini bagaimana?
Ya, pertama barangkali mau menyampaikan ke Mbak Desi bahwa kita itu punya program Direksi Menyapa Lintas.
Selalu saya katakan kepada direksi, persoalan kita tuh dilintas bukan di meja.
Karena persoalan-persoalan angkutan ini memang harus dilakukan dengan sentuhan tangan baik.
Nah, oleh sebab itu di direksi.
Menyapa Lintas ini, itu saya datang ke misalkan Daop 2.
Lalu Daop 2 menyiapkan tenda.
Daop 2 ini seperti di sini.
Menyiapkan tenda, maka malam hari saya datang, kita komunikasi ngobrol santai baik.
Kemudian makan bersama, dan mereka tidur di tenda nantinya, bikin api unggun.
Supaya pendekatan kepada mereka-mereka yang sebenarnya berjasa tapi tidak terlihat.
Ini seperti beliau ini kan berjasa sekali untuk keselamatan perjalanan.

Masih banyak lagi yang bertugas seperti beliau.
Dan harus diberikan apresiasi.
Nah, taruhlah masih di root lagi beberapa tahun kita.
Visi taruhlah 4-5 tahun lagi, kira-kira kereta api Indonesia itu seperti apa?
Dan dari segi moda transportasi ini apakah bisa menyaingi bahkan melebihi menjadi favorit moda transportasi bagi masyarakat Indonesia?
Kalau nanti proyeksinya sampai 45 tahun mendatang, itu kereta api dicintai bukan hanya karena dia keselamatan keamanan.
Tetapi juga dicintai karena keterjangkauan.
Jadi masyarakat itu harus bisa mampu untuk naik kereta.
Dari segi harganya.
Dari segi harganya.
Tapi dari segi jumlah stasiunnya juga.
Juga harus diperbanyak atau yang mati dihidupkan kembali.
Karena memang kereta api ini disukai atau dicintai masyarakat.
Kalau pelayanannya itu indah, baik gitu ya.
Karena kereta api salah satu kelebihannya Mbak, itu masuk ke kota itu pasti di jantungnya.
Jadi ke Jakarta itu masuk langsung di Stasiun Gambir di jantung kota.
Masuk ke Surabaya, masuk ke jantung kotanya.
Gubeng, Pasar Turi.
Jadi kelebihannya itu.
Sehingga orang-orang itu tidak perlu memikirkan bagaimana saya pergi ke.
Harus ke airport dulu, ke bandara, kemudian keamanan, ke antre dan lain sebagainya.
Belum kalau pesawatnya delay.
Nah, kereta api.
Makin hari makin membaik.
Karena setiap hari itu paling tidak jam 11, jam 12 malam itu saya selalu dilapori dan saya selalu menjawab itu.
Dari semua kepala daerah operasi yang memberikan informasi berapa penumpang terangkut hari ini.
Kemudian berapa keterlambatan keberangkatan, keterlambatan kedatangan.
Kemudian kejadian apa yang istimewa.
Itu dilaporkan semua setiap hari.
Dan itu semakin lama semakin.
Semakin lama semakin bagus ketepatan waktunya.
Karena ini salah satu yang kalau kita terbang itu pasti ada delay-nya.
Oke, terima kasih banyak Pak Edi.
Tapi mungkin saya ada permintaan.
Kenapa tidak dibuat semacam wisata berkereta api dari ujung Nusantara, dari Sabang sampai Merauke?
Tapi dengan kereta api yang nikmat, nyaman seperti The Orient Express gitu mungkin Pak Edi bisa dipikirkan.
Ya, itu masukan yang luar biasa buat kami.
Memang mimpinya ya seperti itu.
Kalau ada wisata melalui kereta api ini luar biasa bagusnya ini.
Terima kasih banyak, Pak Edi.
Dan juga Pak Hardiana, ini sukses ya ini menjaga keselamatan rel ini.
Kita semua sangat bergantung ya pada kerja keras seperti Pak Hardiana ini.
Dan kita juga harapkan ya PT Kereta Api Indonesia itu semakin lama semakin maju, semakin menyenangkan, semakin efisien.
Karena kalau kita lihat ya kemacetan di
Jalan, apalagi di kota kota besar ya, walaupun dibangun jalan tol dan lain sebagainya.
Kemacetan itu sudah istilahnya bagian ya dari kehidupan kita di Indonesia ini.
Alternatifnya naik kereta api nyaman.
Tinggal duduk mungkin baca koran atau sambil nge-browsing dan lain sebagainya.
Kita sudah sampai di tujuan sambil bisa makan, minum, dan lain sebagainya.
Sungguh menyenangkan dan ingat juga kita kan punya lagu ya.
Naik kereta api.
Jadi pengalaman yang menyenangkan ini kalau naik kereta api.
Baik, sekali lagi terima kasih banyak.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini pas di depan terowongan Sasak Saat.
Ini kita di Kabupaten Bandung Barat dan mungkin agak susah ya untuk melihat mencapai kecuali naik kereta api.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar bisa disaksikan juga di cnnindonesia.com dan di kanal YouTube di Insight with Desi Anwar.